Calon Presiden petahana Joko Widodo tidak melakukan persiapan khusus dan santai untuk menghadapi debat pemilihan Presiden 2019 putaran keempat dengan Prabowo Subianto.
Sementara itu, Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menyarankan agar Prabowo sesekali menyentil lawan politiknya dalam debat calon presiden.
Menjelang pelaksanaan debat keempat, calon presiden petahana Joko Widodo menyatakan tak ada persiapan khusus.
Jokowi akan memaparkan apa saja yang sudah dikerjakan pemerintah sepanjang 4,5 tahun.
Ia pun mengaku akan menceritakan pengalaman selama menjadi presiden terkait dengan tema debat keempat.
Yakni ideologi, pemerintahan, pertahanan dan keamanan, serta hubungan internasional.
Bagi mantan wali kota Solo itu, latihan debat atau simulasi menjelang acara saat ini sulit dilakukan.

Negeri. Ya, cerita apa yang
Sudah kita lakukan lah, saya kira.
Kita anu aja, mengalir aja. Ada simulasi nggak, Pak? Ada simulasi Kampanye terus simulasi.
Sementara itu, tim sukses calon presiden dan wakil presiden nomor urut 02 menyebut Prabowo Subianto menguasai topik tentang ideologi pemerintahan, pertahanan dan keamanan, serta hubungan internasional.
Menurut Wakil Ketua Umum.
BPN Priyo Budi Santoso kepada detik.com, Prabowo akan tampil seperti debat sebelumnya dan menjaga kesantunan saat menyampaikan gagasannya.
Priyo menambahkan BPN menyarankan agar Prabowo sesekali menyentil lawan politiknya dalam debat Sabtu esok.
Debat calon presiden putaran keempat Pilpres 2019 ini akan berlangsung pada Sabtu malam.
Dalam debat kali ini, hanya kedua calon presiden yakni Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Yang akan beradu argumen.